Pada tanggal 29 Oktober 2023, seluruh penerbangan komersial menggunakan pesawat jet.
Dari dan menuju wilayah Jawa Barat akan dialihkan dari Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Ke Bandara Kertajati Majalengka.
Lalu bagaimana kondisi Bandara Husein Sastranegara Bandung saat ini?
Menurut Angkasa Pura II selaku operator Bandara Husein Sastranegara dan Bandara Kertajati,
Pada tanggal 29 Oktober 2023, Bandara Husein tidak akan tutup.
Masih ada penerbangan komersial yang menggunakan pesawat jenis propeller atau jenis baling-baling.
Penerbangan komersial yang masih akan berjalan dari Bandara Husein adalah tujuan Bandung-Yogyakarta dan Yogyakarta-Bandung.
Bandara Husein Sastranegara sendiri tidaklah ditutup.
Masih melayani untuk penerbangan dengan pesawat komersial non-jet.
Jadi menggunakan pesawat dengan
Mesin baling-baling atau yang lebih dikenal dengan propeller.
Meskipun ada beberapa penyesuaian, pengalihan penerbangan ke Bandara Kertajati disambut baik oleh warga yang menilai dampak positifnya untuk Jawa Barat.
Menurut saya sih baik ya, baik.
Karena di sana akses mungkin cepat.
Kalau Bandara Kertajati itu pastinya lebih besar.
Dari Bandara Husein ya.
Terus jadwal penerbangannya pun lebih banyak.
Bahkan pesawat-pesawat pun bukan hanya satu atau dua pesawat yang stay di sana.
Pasti banyak lagi.
Peralihan penerbangan ini diharapkan akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi Jawa Barat.
Karena Kertajati menjadi gerbang baru menuju Jawa Barat melalui konektivitas domestik maupun internasional.
Bandara Kertajati yang mempunyai panjang landasan 3.000 meter ini
Melayani penerbangan untuk 7 tujuan domestik.
Yaitu Denpasar, Makassar, Balikpapan, Banjarmasin, Kuala Namu, Palembang, dan Batam.
Sedangkan untuk internasional yaitu penerbangan dari Kuala Lumpur, Malaysia dan Saudi Arabia untuk umroh dan haji.
Mungkin kalau dihitung-hitung bisa sampai 20 juta lebih.
Nah, ceruk pasar yang besar ini pasti membuat suatu bangkitan lalu lintas.
Bangkitan orang mau pergi dari dan ke.
Terbukti sekarang walaupun baru kita mulai, dari Malaysia sudah datang.
Turis Malaysia yang akan ke Bandung itu banyak sekali, Singapura juga demikian.
Nah, berikutnya haji umroh.
Nanti akan yang mengelola karena nanti dari India atau dari Saudi.
Menunjukkan bahwa bandara ini memang punya kemampuan untuk menjadi anchor atau hub dari penerbangan di sekitar Jawa Barat, bahkan ke tempat-tempat yang lain.
Pengelola Bandara Kertajati saat ini sedang menjajaki penerbangan ke Timur Tengah, Eropa, dan Amerika.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.